semua ilmu hitam kamu sudah luntur oleh air zam zam ini ki aryo
Mana yang palsu. Baiklah, saya akan memberikan persyaratan.
Untuk menentukan siapa yang asli dan siapa yang palsu. Ki Joko, saya mohon.
Tolong tunjukkan mana Danang yang asli. Saya benar-benar bingung.
Satu dari mereka adalah calon suami saya. Insya Allah, Warsina. Dengan izin dari
Allah Subhanahu wa taala, kita semua akan mengetahui mana Danang yang asli dan mana Danang yang palsu. Permisi, Ki. Saya hanya ingin memberikan satu
Untuk mengetahui mana Danang yang asli dan mana Danang yang palsu. Di antara kalian, siapa yang bisa masuk ke dalam kendi ini, dialah Danang yang asli. Bagaimana mungkin, Ki, saya bisa masuk ke dalam
Mustahil, Ki. Tidak ada yang mustahil buat aku.
Membuktikan bahwa aku adalah Danang.
Baiklah. Buktikan dan silakan masuk ke
Telah berhasil masuk dalam kendi ini. Alhamdulillahirobbilalamin. Sekarang kita sudah
Bisa mengetahui. Dia ini Danang yang asli. Kalau dia Danang yang asli, lalu siapa yang dalam botol, Ki? Yang di
Menjadi Danang dan dia anak buah dari Nyi Kalong. Dia telah menggunakan ilmu hitam yang
Begitu sesat, yaitu ilmu.
Nauzubillah min zalik. Ki, buka tutup.
Aryo. Semua ilmuku hilang. Tolong, tolong.
Selamatkan aku, Ki. Tolong, keluarkan aku dari sini. Aku menyerah. Saya.
Mengeluarkan kamu dari dalam.
Tapi kamu harus bertobat.
Janji kamu.
Dan aku akan memeluk agama Islam. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim.